Informasi lain dari dunia pendidikan, soal latihan untuk siswa Sekolah Dasar Negeri 2 Baru Cijantung, Jakarta Timur meresahkan orang tua.
Ya, dan dalam soal latihan tersebut terdapat sejumlah pertanyaan dengan tema pembunuhan dan perceraian.
Soal-soal yang diberikan untuk pekerjaan rumah bagi siswa kelas 2 SD yang tengah libur.
Diberikan oleh dua orang guru SD Negeri 02 Cijantung untuk mata pelajaran Pendidikan Lingkungan Budaya Jakarta atau PLBJ.
Namun soal nomor 13 dan 24 mengandung materi pembunuhan dan perceraian.
Suku Dinas Pendidikan DKI menilai ini sebagai kelalaian dan akan menarik soal yang telah beredar tersebut.
Dua orang guru yang memberikan soal tersebut, entah karena lalai atau sengaja, akan dijatuhi sanksi sesuai peraturan pemerintah nomor 53 tahun 2010 tentang disiplin pegawai.
Dan saat ini juga buku tersebut harus ditarik dari peredarannya.
Dan diganti dengan buku yang sesuai.
Dengan perkembangan anaknya.
Sementara itu, orang tua murid khawatir dengan munculnya soal ujian yang mengandung materi kekerasan dan perceraian.
Mungkin kata-katanya ini harus dibetulin kali ya, Mas, ya, karena anak usia segitu kan dia masih meniru, mendengar gitu ya.
Untuk pendidikan ke depannya mungkin lebih baik diseleksi lagi itunya.
Soalnya kita kan namanya orang tua juga khawatir itu.
Orang tua murid berharap soal-soal tersebut ditarik dan tidak kembali muncul di kemudian hari.